Untuk mencari rekaman suara kokpit atau CVR, pesawat Lion Air JT610 PKLQP yang terjatuh di Tanjung Karawang, Jawa Barat kembali dilakukan.
Selasa siang, KRI Spica milik TNI Angkatan Laut diberangkatkan dari dermaga JICT Tanjung Priok, Jakarta.
Pencarian dilanjutkan karena pentingnya rekaman dalam kokpit pesawat.
Diketahui daya baterai CVR masih tersisa 15 hari sehingga memungkinkan untuk melanjutkan pencarian.
KRI Spica ini dilengkapi teknologi canggih untuk mendeteksi logam yang tertimbun hingga 60 meter.